Nyaman.
Menjelang persiapan tahun ajaran baru sekolah,
Wakil Presiden Ma'ruf Amin bersama Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Nadiem Makarim.
Melakukan kunjungan ke Sekolah Menengah Atas Negeri 4 Kota Sukabumi.
Dan Pesantren Asobariah di Kota Sukabumi.
Yang sudah menjadi zona hijau penyebaran COVID-19.
Di depan wakil presiden dan menteri,
Sekolah SMAN 4 Kota Sukabumi mempraktikkan pembelajaran tatap muka.
Dengan protokol kesehatan menggunakan masker, face shield, dan box shield di tiap meja siswa.
Siswa dan guru pun melakukan pembelajaran dengan sistem shift.
Dan satu kelas hanya berisi 13 siswa.
Walaupun daerah hijau, memang tidak diwajibkan.
Tetapi bagi mereka yang sudah siap, ya didorong.
Karena itu kita dorong mereka untuk mempersiapkan diri.
Nanti bersama dengan pimpinan daerah, gubernur maupun juga bupati atau wali kotanya.
Sementara itu, Nadiem Makarim menyebut bahwa untuk fasilitas protokol kesehatan.
Dalam pembelajaran tatap muka.
Sekolah bisa menggunakan dana BOS untuk membeli fasilitas.
Ataupun kuota bagi para siswa yang belajar secara online dari rumah.
Jadi dana BOS.
Itu bisa digunakan untuk semua protokol kesehatan.
Peralatan pembukaan pelaksanaan pembelajaran tatap muka lagi.
Bisa bahkan digunakan kalau yang belum kembali ke sekolah.
Bisa digunakan untuk kuota, untuk data.
Atau kelengkapan kebutuhan internet, pembelajaran jarak jauh.
Bukan hanya untuk guru-gurunya, untuk murid-muridnya pun boleh.
Berada di zona hijau.
Kota Sukabumi saat ini akan memulai pembelajaran.
Dengan dua pilihan untuk pelaksanaan belajar mengajar di setiap ruang kelas.
Yang pertama yaitu menggunakan box plastik di setiap meja.
Sehingga siswa bisa melepas masker saat belajar.
Yang kedua, dengan hanya menggunakan masker hingga proses belajar selesai.